Pengadilan Negeri Jakarta Timur kembali menggelar sidang terhadap terdakwa ujaran kebencian.
Melalui media sosial John Riah Ukur alias John Ruginting pada Senin siang.
Dalam sidang yang beragendakan pembacaan dakwaan ini,
Jaksa penuntut umum mendakwa John Ruh Ginting dengan 3 pasal sekaligus.
Terdakwa ujaran kebencian melalui media sosial John Ria Ukur alias John Ruginting.
Senin siang kembali menjalani sidang yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Sidang yang diketuai Majelis Hakim Antonio Simbolon ini beragendakan.
Pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum.
Jaksa penuntut umum mendakwa John Ruh Ginting dengan 3 pasal sekaligus.
Sementara kuasa hukum John Ruh berpendapat ketiga dakwaan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum.
Bukanlah merupakan dakwaan alternatif.
Sidang kembali digelar pada Senin pekan depan dengan agenda mendengarkan pembelaan terdakwa.
Perbuatan terdakwa tersebut dilakukan secara berlanjut untuk waktu-waktunya seperti dalam dakwaan.
Dari bulan ya pada tahun.

Dari tanggal bulan Juni terus sampai dengan Agustus.